Mas Ade, kita tentu sepakat ya jika apa pun bentuk upaya untuk menghalangi pekerjaan jurnalistik.
Ini ada sanksi tegas serta hukum yang tegas begitu.
Tapi kemudian kita ingin kembali diberi pencerahan bagaimana sebenarnya hukum terkait perlindungan pers ini, Mas Ade.
Ya, jadi sebenarnya pelindungan pers saat ini itu kita sudah mempunyai undang-undang pers gitu ya.
Tapi lebih jauh lagi kita udah ada undang-undang dasar itu yang menjamin hak mencari bagi warga negara.
Nah, tapi di dalam undang-undang pers itu sebenarnya setiap kegiatan jurnalistik, seorang jurnalis itu dilindungi oleh hukum gitu.
Artinya setiap dari saat memperoleh, kemudian menulis, kemudian meliput, dan hingga terbitnya berita itu dalam ranah perlindungan hukum gitu ya.
Dan ketika itu dihalangi oleh sesuatu hal gitu ya, itu ada konsekuensi tertentu bagi seseorang yang menghalangi.
Menghalanginya. Gitu sih.
Ya, artinya ada dua payung hukum yang jelas dan tegas untuk mengatur ini.
Apa kemudian ini tidak terrealisasi dengan baik atau bagaimana?
Sehingga kemudian kasus-kasus kekerasan terhadap aktivitas jurnalistik media ini juga masih cukup mengancam begitu.
Ya, jadi memang dalam catatan LBH Pers pun gitu ya, jadi sangat sedikit kasus-kasus kekerasan terhadap jurnalis.
Yang diselesaikan secara hukum gitu ya, secara tuntas gitu.
Misalkan contoh-contoh kasus yang kekerasan terjadi pada saat khususnya aksi-aksi masa 212 baik yang semalam ataupun sebelumnya.
Itu sebenarnya kan bukan kekerasan hanya semalam saja gitu, tapi sebelumnya pun ada jurnalis yang mendapatkan kekerasan itu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.